Bola basket jalanan atau streetball mulai menjamur di Indonesia.
Bola basket yang dipadukan dengan keindahan bergerak ini telah masuk ke Indonesia sejak tahun 90-an.
Ingin tahu seperti apa gerakan dalam streetball?
Berikut cara berlatihnya dalam Today's Practice.
Halo, gue Richard Insane, gue Ketua Asosiasi Bola Basket Seni Indonesia.
Di Today's Practice hari ini gue akan ngajarin lo 3 jenis dribbling streetball yang bisa dipakai sama teman-teman di basket konvensional.
Oke, sekarang gue akan kasih tahu bagaimana cara melakukan teknik yang pertama, yaitu baseline step back.
Yang pertama yang harus lo kuasain adalah dribbling.
Dribbling lo harus rendah.
Untuk bisa ngelakuin baseline step back, satu, dribbling lo harus rendah.
Kedua, lo harus gunain sedikit jab step.
Yang ketiga, ada sedikit shemgatnya.
Terus yang keempat, gerakan ini harus lo kuasain di area baseline.
Jadi harus difungsikan di sekitar baseline.
Oke, sekarang Siem Guard.
Bolanya itu seperti terlepas dari kontrol lo.
Jadi seakan-akan bolanya terlepas dari kendali.
Tapi itu masih dalam penguasaan.
Itu fungsinya adalah untuk mengecoh lawan.
Wah, bolanya terlepas.
Oke, sekarang gue mau kasih lihat lo salah satu gerakan yang menurut gue ini adalah favorit gue.
Dan lo akan melihatkan.
Satu gerakan.
Lo akan berputar 360 derajat.
Tapi ternyata enggak.
Ketika badan lo 180 derajat,
Nah, itu lo gunain fake spinnya.
Jadi gerakan ini sangat menipu musuh.
Karena musuh berpikir lo akan berputar 360.
Ternyata pada putaran 180 bolanya menuju ke arah yang berbeda.
Sehingga musuh menyangka lo ke kanan.
Ternyata lu ke kiri.
Ini adalah favorit.
lokasi udah terus
Gue harap.
Mencobanya dan bertemu gue di
Lapangan ada yang
Tersebut. Oke, this.